Apaan sih?
Empi yang salah.
Mesti ke sana minta maaf.
Lu masih aja belain keluarga mereka ya.
Masih belain keluarga si Mina.
Udah dihina kayak gitu.
Lu masih ngaku salah.
Lu gak ada lagi hubungan sama si Andri.
Apalagi sama keluarganya si Mina.
Memang begitu, Oma.
Lu ngotot banget sih belain pacar lu.
Oma, secara hukum posisi kita itu kuat.
Jadi tanpa pengacara pun kita pasti menang, Oma.
Lu bisa berhenti gak sih colak-colek?
Ngapain kita mesti pakai pengacara kalau begitu?
Ini masalah hukum, Oma.
Kalau kita nggak ngerti hukum, bisa kalah.
Kita ini perlu pengacara atau enggak?
Ngakunya ada urusan kantor, urusan kantor.
Bu, emang ada urusan kantor.
Tapi kenapa kagak bilang kalau itu di rumahnya si Mina?
Alah, udah sini.
Emak kan ahli dalam ramuan khusus, Mak.
Saya bisa sediakan kolom khusus untuk Mak.
Mbak bisa menulis tentang ramuan tradisional.
Oma, jangan mau disogok, Oma.
Emak bisa berbagi ilmu dengan generasi muda.
Generasi yang tak mengenal warisan leluhur mereka.
Ini warisan leluhur gue, bukan warisan leluhur mereka.
Itu maksud saya, Mak.
Oma jadi rugi dua kali.
Justru Oma bisa terkenal.
Wah, kalau emak terkenal, sewa rumah petakannya jadi murah.
Oma nulis, kolomnya terkenal.
Nah, pancaran online yang makin untung, Oma.
Kalau lu mau, di rumah gua masih ada dua kamar kosong.
Oma disuruh bayar iklan.
Supaya lu dapat duit.
Jangan mau, Oma.
Kalau Oma bayar pengacara, Oma harus jual tanah.
Kalau kalah gimana?
Lu mau Oma jual tanah?
Lu jangan seneng dulu.
Tanah gua bukan buat lu.
Oma nggak mau kalian bertiga jadi orang Betawi yang nggak punya tanah.
Betawi yang ngontrak di kampung kelahirannya sendiri.
Lu tuh bukan orang Betawi.

kuo kinderen pengasih pernikahan
Nih.

penelitiannya habis ini

iya seperti kamu itu
Albert itu orang pintar.
Ujung-ujungnya Oma kehilangan tanah.
Tentu lupa atau tentu nggak lupa?
Tentu nggak lupa, Mak.
Bagus, berarti lu ada kekeluargaan sama gue.
Beritanya akan segera kita hapus, Pak.
Kami cabut, kami hapus, dan kami minta maaf, Mak.
Dicabut gimana maksudnya, Mas?
Loh, ya dihapus.
Empi tahu nggak tadi bikin apaan? Hah?
Dia bikin malu ibu.
Bu, maafin Empi.
Ada tugas kantor yang harus Empi selesaiin.
Bapak tuh pergi dari rumah, Pi.
Orang tua Empi itu mau bercerai.
Mi malah ketawa hahaha di sono di rumahnya si Mina.
Ibu telepon, teleponnya diputus.
Angkat dong tuh telepon, apa susahnya sih, berat.
Emang tuh telepon, ha?
Ibu ditinggal bapak, Pi.
Handphonenya mah kagak berat, Bu.
Kagak enak angkatnya ada Pak Al.
Bert.
Kerjaan bisa dicari, Pi.
Empi dipecat nih, cari kerja kantor lain.
Masih banyak kantor reporter di luar sono.
Tapi bapak Empi cuma satu di dunia.
Empi kagak malu? Hah?
Dihina kayak begitu sama si Indri.
Maafin Empi, Bu.
Empi yang salah.
Mesti ke sana minta maaf.
Lu masih aja belain keluarga mereka ya.
Masih belain keluarga si Mina.
Udah dihina kayak gitu, lu masih ngaku salah.
Mulai sekarang, lu gak ada lagi hubungan sama si Andri.
Apalagi sama keluarganya si Mina.